Kita tunggu aja. Tunggu Nino datang.
Biar kita dengar apa pendapat Nino.
Papa sama mama udah tahu masalah kamu sama Elsa.
Tadi ada polisi ke sini.
Iya. Pelaku menyebutkan nama Ibu Elsa Anindita.
Bahwa dia orang yang memerintahkan melakukan penyerangan.
Pak, nggak mungkin, Pak. Itu nggak mungkin.
Menantu saya orang baik, Pak. Gak mungkin, Pak.
nanti aku akan pulang
Nanti kalau dia pulang, saya akan sampaikan.
Mohon maaf sudah mengganggu waktu Ibu dan Bapak.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Papa juga gak yakin.
Tadi aku berisik di meja makan.
Papa nggak marah kan?
Papa gak marah sama Rena.
Papa minta maaf ya tadi udah tegur Rena.
Besok Papa mau nggak temenin aku naik sepeda?
Aku mau main sepeda sama papa.
Rena kan tadi udah main sepeda sama Om Baik.
Beda dong, Pa.
Aku senang main sepeda sama Om Baik, tapi aku.
Main sepeda sama Om Baik, tapi aku lebih senang sama papa.
Iya. Besok papa mau temenin Rena naik sepeda. Ya.
Oma bilang janji itu harus ditepatin.
Iya, Oma bener sayang. Janji itu harus ditepatin.
Besok Papa tepati janji Papa ya.
Sepedanya pakai baju olahraga ya, Pak, bukan baju kantor.
Iya. Papa besok pakai baju olahraga ya.
Pa, sampai besok ya.
Malam ini aku bobo sama oma ya, Pa.

Selamat istirahat ya. Dadah. Dadah. Ma, tadi kenapa?
Elsa mau bicara berdua sama kamu.

Maaf ya Ma, bukan papa bagaimana bagaimana.
Tapi kita lagi menghadapi masalahnya Elsa.
Dan papa khawatir Elsa lagi merencanakan sesuatu yang nantinya akan jadi masalah besar.
Gak ada kok, Pa, gak ada apa-apa.
Elsa tadi cuma curhat sedikit aja sama aku.
Dia tuh sedih sekali.
Dia ngerasa udah ngebohongin kita berdua.
Karena kamu dari awal kan gak tahu apa-apa soal ini.
Elsa benar-benar menyesal, dia menyesal sekali udah membohongi orang tuanya.
Kalau benar hanya itu yang Elsa bicarakan sama mama.
Tapi kok aku ngerasa masih ada yang disembunyikan Elsa dan Mama ya.
Kalau memang benar ada masalah besar yang ditutupin.
Tolong ya Allah, berikan jalan agar semuanya bisa terungkap ya Allah.
Karena buat kesekian kalinya aku sangat terpaksa berbohong sama kamu, Papa.
Ma, minum dulu ya. Biar mama tenang.
Mama tuh gak habis pikir.
Kok Elsa tega melakukan semua ini sama Nino?
Kok dia bisa sih melakukan ini, Pak? Kita kan selalu sayang sama dia.
Aduh, udah gak bisa mikir, Pak. Bener-bener.
Ini pasti berat sekali buat Nino, Ma.
Pantas saja dia tadi pulang tuh kalut banget wajahnya.
Terus gimana, Pak, nasib Nino, Pak? Masa dia harus bercerai lagi, Pak?
Sudah, Ma. Ini memang berat sekali buat Nino, Ma.
Kita tunggu aja. Tunggu Nino datang. Biar kita dengar apa pendapat Nino.
No, no, tunggu no. Papa sama mama udah tahu masalah kamu sama Elsa. Tadi ada polisi ke sini.
Aku minta maaf. Mama sama papa sampai harus tahu masalah ini.
Sih, kenapa Elsa tega melakukan ini ke kamu?
Dia sampai hati lakukan ini ke kamu, Noh. Celakain kamu.
Iya, Noh. Sebenarnya ada masalah apa kamu sama Elsa?
Maaf, mah, aku butuh waktu untuk nenangin diri aku.
Aku gak mau ngebahas atau mendengar apa pun.
Tentang Elsa sekarang.
Aduh, ini masalahnya semakin rumit. Ini pasti berat sekali buat Nino.
Papa khawatir. Papa khawatir perkawinan Nino sama Elsa gak akan bisa lagi dipertahankan.
Mama sedih, Pak. Dulu Nino nikah sama Andin, dia dikecewain sama Andin. Sekarang dia dikecewain sama Elsa.
kau tahu ya kuhadir atau dihukum sekarang sama advantage tuju biar nino jadi nino lagi
nyou setting ataupun kamu semua niur rover biaya okey

seorang rudtsa melewatkan dapuru proudee kannsteng deh